Pemerintah Provinsi DKI Jakarta melalui Sekretaris Daerah Joko Agus Setiono mengimbau aparatur sipil negara atau ASN di lingkungan Pemprov DKI untuk menerapkan pola hidup sederhana.
Edaran larangan ASN bergaya hidup mewah ini diterbitkan dengan nomor 14 SE 2023 yang ditembuskan ke penjabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono, Ketua Komisi Anti Rasuah RI atau KPK Firli Bahuri, beserta dengan jajaran pejabat Pemprov DKI Jakarta.
Dikutip dari detik.com, edaran tersebut berisi 5 poin yang salah satunya menginstruksikan para kepala perangkat daerah untuk mengimbau, mendorong, dan menegakkan disiplin.
Serta memberikan contoh yang baik.
Pola hidup sederhana kepada jajarannya.
Sekda DKI juga meminta para perangkat daerah tidak ragu menindak bawahannya yang menunjukkan perilaku yang tidak sesuai dengan kode etik ASN.